Kita ke informasi lainnya, Kepolisian Republik Indonesia mengungkap sindikat internasional pembelian ventilator dan monitor COVID-19.
Pengungkapan dugaan perkara tindak pidana penipuan, pemalsuan dan pencucian uang ini melibatkan Interpol Indonesia dan Interpol Italia.
Tiga pelaku yang berhasil ditangkap berasal dari Indonesia dan ada satu orang warga negara asing yang masih dalam pencarian.
Bareskrim Polri, Direktorat Tindak Pidana Ekonomi dan Khusus menangkap 3 orang pelaku warga negara Indonesia yang melakukan penipuan atas pembelanjaan ventilator dan monitor COVID-19 yang dipesan oleh Atlea Italy Spa.
Pelaku dengan modus operandi business email compromise atau penipuan dengan menyamar sebagai petinggi perusahaan melalui peretasan email atas nama perusahaan China Shenzhen Minray Biomedical Electronics.
Rekening atas nama CV Sensen di Bank Syariah Mandiri.
Tersangka berinisial SB dan R terlibat dalam perencanaan dan pembuatan dokumen untuk membuat rekening dengan Bank Mandiri Syariah.
Korban atas nama perusahaan Atlea ini telah melakukan 3 kali transfer dana ke rekening Bank Syariah Mandiri senilai lebih dari 58 miliar rupiah.
Saat ini Bareskrim Polri, Interpol Indonesia dan Interpol Italia masih berupaya untuk menangkap pelaku-pelaku WNA.
Yang diduga berasal dari Nigeria dan berperan sebagai aktor intelektual.
Dalam kasus ini. Aktor intelektualnya yang memiliki kemampuan untuk melakukan hacking dengan bekerja sama dengan tiga orang.